Demi tepat waktu mengantar pesanan makanan pada pelanggannya,
Seorang pengemudi ojek online di Tangerang, Banten rela menerobos portal komplek perumahan.
Aksinya ini terekam pada 18 Oktober lalu.
Pria bernama Adit ini menerobos portal dengan menyeret motor di bawah portal.
Adit harus merelakan motornya lecet akibat tergores aspal.
Ia menyatakan di masa pandemi pesanan menurun drastis sehingga ia tak ingin membuat pelanggannya kecewa.